Udah deh, aku telepon tukang ojek aku aja.
Jangan gitu dong bebep.
Aku mau kok jadi tukang ojek kamu selamanya.
Kamu sweet banget sih. Ya udah ayo.
Terlalu cinta dia sama Adriana, jadi minta balik lagi, balik lagi, balik lagi.
Padahal aku udah tahu kalau Adriana tuh ceweknya gak bener, ya kan?
Kita tepak aja tuh si Adriana.
Ya udahlah, pokoknya ntar gue telepon tante gue.
Ntar gue ajakin ketemuan sama papinya Reva juga.
Ngapain ntar-ntar, sekarang aja.
Lebih cepat lebih baik.
Mencegah lebih baik dari menyembuhkan, iya gak sih?
Ya, betul, betul, betul.
Mau, dia mau. Dia bisa katanya.
Mah, kalau gitu aku anterin Reva pulang ya.
Iya dong, harus dianterin dong. Masa ditinggalin?
Eh, gak usah Boy, gak usah.
Nanti takutnya kita dilihat lagi sama mata-mata.
Nanti takutnya kita dijahatin sama anak black cobra.
Bisik-bisik sih gak sopan kali.
Nanti mama kamu denger bisa khawatir.
Mah, Boy minta tolong dong pesenin taksi.
Taksi buat anak macan. Pasti itu.
Ya udah, ntar gini aja, kalian tunggu aja di sini.
Ntar kalau taksi udah datang pasti kabarin, oke?

cocok duduk aja dulu
Gini.
Ya, halo, saya mau pesen taksi buat anak saya.
Boy, Reva, Mama tinggal dulu soalnya masih ada meeting.
Kasian kliennya udah nunggu ya.
Hati-hati berdua ya. Oke?
Yaudah, apa kita tunggu di lobi aja?
Ya udah.
Ya udah, lu telepon Reva deh, telepon Reva.
Kasih tahu ide kita yang cemerlang banget ini.
boy bentar ya
Gue sama Meli ada ide.
Nah, niatnya sih gue nanti sore nih mau ketemuan gitu sama tante gue.
Soalnya sekarang tante gue lagi ada meeting gitu di daerah Sudirman deh kalau nggak salah deket.
Hmm, boleh sih.
Tapi gimana ya caranya?
Ya lo bilang aja lo mau traktir bokap lo kan?
Honor iklan lo baru turun.
Yaudah deh, kalau gitu gue coba telepon bokap sekarang ya.
Oke, ntar kabarin ya, Re.
Ya, mau ditelepon dulu bokapnya katanya.
Enggak ganggu, enggak ganggu.
Gini Pi, jadikan honor Reva yang honor iklan waktu itu.
Baru aja turun.
Dan Reva mau orang yang pertama kali ngerasain honor Reva itu adalah papi.
Jadi Reva tuh rencananya mau ngajakin papi makan di restoran.
Emangnya papi gak mau, papi gak seneng ya Reva dapet duit?
Bukan, bukan begitu sayang.
Papi bangga, bangga sekali kalau kamu sudah berusaha untuk mandiri.
Tapi yang jadi masalah, kamu mencari uang dari model bukan tujuan utama kamu, kan?
Ya bukan lah, Pi.
Kan masih ada papi.
Reva itu ikut-ikut iklan itu kan buat pengalaman.
Yaudah kalau gitu nanti sepulang ngantor aja.
Gimana ya? Kita mau ketemuan di mana?
Gimana kalau di cafe deket.
Kantor papi aja, kafe kopi.
Oke, nggak masalah.
Nanti Papi langsung meluncur ke sana ya.
Oke, Pi. Selamat bekerja.
Aduh, sibuk banget sih, Bu.
Bokap gue udah oke.
Wih, asik, di mana, di mana?
Di cafe deket kantor bokap gue ya, namanya tuh Cafe Kopi, oke?
Lo mau sekalian gue jemput gak?
Biar nanti bareng aja gitu ke sananya.
Oh iyalah Sin, lo harus jemput gue dulu.
Kan gue gak boleh bawa motor sama bokap.
Oke deh, yaudah kalau gitu ntar gue jemput ya.
Permisi, Mas Boy, tadi mesen taksi ya?
Iya, taksinya baru datang.
Ya udah Ref, taksi udah ada tuh.
Kamu mau pulang?
Ini udah mau pulang.
Kamu doain aku ya supaya hari ini rencananya lancar.
Fix sekarang gue harus telepon tante gue dulu.
Halo, ada apa lagi sih, Bi?
Ya udah kalau gitu nanti di kafe kopi ya, Tante.
Tante tau gak?
Oh, yang cafe itu ya, tahu tahu tahu.
Eh, tapi lu gak bilang kan ada bokapnya Reva?
Eh, tapi gue juga gak bisa nemenin ya.
Kan lo tau gue baru pulang ke rumah kan.
Ya udah deh, gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu, Kal.
Kamu mau pulang juga?
Kenapa kamu gak mau nganterin aku?
Ya udah deh, aku telepon tukang ojek aku aja.
Jangan gitu dong bebep.
Aku mau kok jadi tukang ojek kamu selamanya.
Kamu sweet banget sih. Ya udah ayo.
Titip Ian ya, takut ada razia muka jelek.
Eh, lihat dong.
Siapa bilang Ambon jelek manis?
Jangan deket-deket dia.
Eh, bikin gua sama dia.
Udah.
Pulang duluan ya.
Sama-sama kalian.
Kalian nih bayarin saya.
Goreng, goreng.
Dah.
araoh turutir disoal
Mau ke mana emang?
Ke mana aja deh, terserah lo, gue ngikut.
Yang ada gue bete kalau di rumah terus.
Ya tapi kalau lo keberatan.
Gak apa-apa sih, gue juga bisa jalan sendiri.
Ya, meskipun gue sedih sih.
Gak ada yang nemenin gue.
Cari temen di Jakarta tuh susah banget ya.
Udah Mondi gak mau nemenin gue.
Terus sekarang lo juga gak mau nemenin gue.
Emang lu gak keberatan apa?
Gue kan gak punya mobil, Bel.
Ya gak apa-apa lah, gue juga demen-demen aja.
Asal lo jangan bawa gue ngebut ngebutan kayak kemarin.
Gue juga takut ntar gue jatuh lagi.
Yaudah kalau gitu ntar gue jemput deh.
Tapi gue mau mampir ke base camp aja dulu nih.
Wah, kayaknya seru tuh ke basecamp aja.
Gue mau ikutan dong, lu jemput gue aja dulu.
Ya biar gue juga kenalan sama anak-anak aja yang lain.
Atau gue bawain mereka makanan juga aja ya?
Mereka pasti seneng tuh gue bawain makanan.
Yaudah kalau gitu ntar gue jemput ya.